PD Dharma Jaya menyiapkan 270 ton daging sapi impor untuk memenuhi kebutuhan daging di DKI Jakarta.
Daging sapi ini akan didistribusikan untuk warga rumah susun dan PD Pasar Jaya.
Dari 270 ton daging impor asal Australia, 168 ton daging didistribusikan ke pasar tradisional.
Melalui PD Pasar Jaya dan 102 ton untuk subsidi warga di rumah susun DKI Jakarta.
Daging subsidi ini dijual Rp39.000 per kilogram.
Bagi warga pemegang kartu Jakarta Pintar, warga rumah susun, dan petugas penanganan prasarana dan sarana umum atau PPSU.
Di bulan Ramadan ini kebutuhan daging sapi meningkat, ini membuat harga daging melonjak hingga menyentuh Rp120.000 per kilogram.
Pembagiannya kemarin kita sudah meeting dengan DKPKP dan beberapa SKPD bahwa pertama yang diinstruksikan oleh Pak Gubernur itu cashless.
Cashlessnya itu, jadi kita bekerja sama dengan Bank DKI cashless.
Nanti kita bisa terdetek, diberikan kepada siapa aja.
Lalu yang pertama diberikan kepada di rusun, kemudian ada beberapa pasukan orange dan pasukan hijau, kemudian KJP.
Jadi semua terdetek, tidak memberikan uang cash.